Hari ke-10 pelaksanaan PPKM Darurat Jawa Bali.
Hampir seluruh wilayah DKI, Jawa Barat, Banten,
Mengalami perbaikan dalam penurunan mobilitas masyarakat.
DKI Jakarta mengalami penurunan mobilitas hingga minus 21,3%.
Hanya wilayah Jakarta Timur yang masih cukup padat.
Sedangkan wilayah Jawa Barat sudah mengalami penurunan mobilitas.
Meski di wilayah Pantura masih ada pergerakan masyarakat yang cukup tinggi.